Dongeng Bahasa Indonesia.
Sapi yang ajaib.
Dulu di sebuah desa kecil tinggal dua petani bernama Jack dan Harry.
Mereka berdua sangat kaya.
Mereka berdua memiliki peternakan besar dan memiliki banyak sapi.
Tetapi mereka tidak pernah bekerja.
Mereka selalu mempekerjakan petani lain dan membuat para petani bekerja di ladang mereka.
Mereka berdua tinggal di rumah besar dan mengenakan pakaian yang mahal.
Tetapi meskipun memiliki segalanya, Jack dan Harry tidak bahagia.
Aku ingin memperkerjakan lebih banyak petani untuk membantuku menghasilkan lebih banyak uang.
Aku setuju, aku ingin membeli pakaian yang terbuat dari sutra.
Oh, bagaimana kalau kita mendapat cukup uang untuk membangun istana dari permata?
Oh, kedengarannya luar biasa.
Biasa.
Di sebuah rumah yang jauh, tinggallah Thomas.
Thomas adalah seorang petani miskin.
Dia hanya punya satu sapi dan sebidang kecil tanah.
Seorang pria di desa tetangga menjual sapinya.
Apa kau ingin membelinya?
Aku harap aku bisa.
Tapi aku tidak punya uang untuk membeli sapi lain.
Aku bisa meminjamkan uang jika kau mau.
Itu sangat baik sekali, tapi.
Bahkan jika aku membeli sapi dengan uangmu, bagaimana bisa bertahan setelahnya?
Aku juga tidak memiliki sumber daya yang cukup untuk merawat dua ekor sapi.
Dan aku juga tidak bisa meminjam uang darimu setiap hari.
Sapi-sapi itu akan lemah.
Terima kasih atas perhatianmu, temanku, tapi.
Aku puas dengan apa yang aku miliki sekarang.
Thomas seorang yang bijaksana dan pekerja keras.
setiap hari dia akan pergi ke ladangnya dan bekerja sepanjang hari
Dia akan pergi ke ladangnya dan bekerja sepanjang hari.
Dia kemudian akan pulang dengan sapinya dan memberinya makan.
Thomas tidak pernah meminta lebih.
Dia bersyukur atas semua yang dia miliki dalam hidupnya, dan dia selalu tetap bahagia.
Tapi Jack dan Harry tidak.
Mereka sangat cemburu pada Thomas.
Bagaimana Thomas selalu sebahagia ini?
Aku memiliki pemikiran yang sama setiap kali aku melihatnya.
Dia tidak memiliki rumah besar atau pertanian besar.
Aku pikir itu karena sapinya.
Harry, sapi satu-satunya lebih baik daripada kita semua bersama.
Mungkin kau benar.
Sapi satu-satunya membajak seluruh ladang.
Keesokan harinya, Jack dan Harry pergi ke Thomas dan bertanya apakah dia tertarik menjual sapinya.
Tapi ini adalah satu-satunya sapi yang kumiliki.
Kami siap memberi kau 10 koin perak.
Itu harga terbaik yang akan kau dapatkan.
Ada banyak sapi untuk dijual.
Kau dapat membeli dua.
Itu bagus, Thomas.
Bagaimana itu bagus?
Aku memiliki sapi yang sehat yang dapat aku beri makan dan aku rawat.
Kau ingin aku menjual sapi ini kepadamu dan membeli dua ekor sapi yang tidak bisa aku rawat.
Aku tidak akan menjual sapiku padamu.
Jack dan Harry sangat marah.
Tapi mereka pergi diam-diam.
Dia pikir dia siapa?
Beraninya dia mengatakan tidak pada kita.
Kita termasuk orang terkaya di desa ini.
Dia harus belajar menghargai kita.
Dia terlalu.
Bangga dengan sapinya.
Kita harus memaksa dia untuk menjualnya.
Jack dan Harry ingin mengajarkan Thomas sebuah pelajaran.
Malam itu, mereka menyelinap keluar dari rumah mereka.
Dan berjalan menuju peternakan Thomas.
Tanpa khawatir tentang teman mereka.
Mereka menyalakan seluruh tanah dengan api.
Keesokan harinya, Thomas terbangun oleh berita kebakaran itu.
Dia bergegas untuk melihat bahwa hasil panennya.

Oh tidak, hasil panenku.
Bagaimana aku bisa bertahan sekarang?
Dan semua makanan yang disimpan Thomas sudah berakhir.
Baik Thomas maupun sapinya.
Tidak memiliki apa pun yang tersisa untuk dimakan.
Sudah 2 hari.
Aku bisa bertahan entah bagaimana.
Tetapi sapiku tidak bisa.
Kurasa aku.
Harus menjual sapi ini.
Siapa pun yang membelinya harus merawatnya dengan baik.
Thomas memiliki botol kaca kecil yang sering digunakan untuk menyimpan uang.
Tidak banyak uang yang tersisa di sana.
Karena dia tidak tahu berapa lama dia akan pergi dari rumahnya.
Dia memutuskan untuk membawa semua uangnya dalam kantong.
Dan meninggalkan desanya.
Jika pencuri datang.
Dia tidak akan berpikir untuk menyerang sapi.
Thomas mengikat kantong itu ke lonceng sapi.
Dan berjalan ke depan.
Setelah berjalan beberapa saat.
Dia menemukan sebuah desa.
Dia memutuskan untuk beristirahat sebentar.
Dia meninggalkan sapinya di bawah pohon.
Dan pergi mencari air untuk diminum.
Di dekat pohon ada toko kacang kacangan dan biji bijian.
Pemilik toko itu keluar untuk berjalan jalan.
Hari yang membosankan.
Dia melihat sapi itu berdiri di bawah pohon dan berjalan mendekat.
Begitu si sapi menoleh ke arah pedagang itu, sebuah koin perak jatuh dari lehernya.
Bagaimana itu bisa terjadi?
Pemilik tidak memperhatikan kantong koin perak yang menempel pada lonceng sapi.
Mengambilnya menjadi sapi ajaib, dia memutuskan untuk membelinya sekaligus.
Apa? Apakah ini sapi ajaib?
Pedagang itu tidak memperhatikan kantong koin perak yang menempel pada lonceng sapi.
Mengiranya itu adalah sapi ajaib, dia memutuskan untuk membeli sapi itu.
Saat itu, Thomas kembali.
Apakah ini sapimu?
Ya, apa ada yang salah?
Apakah kau ingin menjualnya kepadaku?
Aku sangat membutuhkannya.
Oh, tentu saja.
Aku pergi ke desa terdekat untuk menjual sapi ini.
Mungkin dia tidak tahu bahwa ini adalah sapi ajaib.
Oh, aku sangat beruntung hari ini.
Aku siap memberimu 500 koin perak.
Apa kita sepakat?
Dia menerima kesepakatan tanpa membuang waktu.
Dia mengambil 500 koin perak itu lalu pergi.
Melupakan semua tentang kantong uangnya yang melekat pada lonceng sapi.
Thomas dengan gembira pulang ke rumah.
Setelah kembali, dia melihat Jack dan Harry di depan pintunya.
Mereka sudah menunggunya.
Mereka mengira Thomas akan kembali ke rumah dan tidak bahagia.
Tapi sebaliknya, ada senyum lebar di wajahnya.
Halo Thomas, kau terlihat bahagia.
Iya, aku menjual sapiku kepada seorang pria yang bermurah hati.
Dia membayar aku dengan 500.
lima ratus koin perak
500.

Aku bisa membeli sebidang tanah yang besar.
Aku akan menanam lebih banyak tanaman dan menjualnya di pasar.
Aku dapat membeli lebih banyak sapi lagi.
Aku juga bisa memiliki sumber daya yang cukup untuk merawat mereka.
Sapiku memberiku banyak keberuntungan.
Baiklah, aku lelah sekarang.
Sampai jumpa lagi.
Di sisi lain, pemilik menemukan kantong koin Thomas yang menempel pada lonceng sapi.
Dia menyadari bahwa itu bukan sapi ajaib.
Tapi tidak ada yang bisa dia lakukan sekarang.
Upaya Jack dan Harry sia-sia.
Mereka ingin melihat Thomas tidak bahagia.
Meskipun mereka lebih kaya dari Thomas.
Tapi mereka merasa kecil dan miskin.
Dan Thomas di sisi lain tidak pernah lebih bahagia.
Jack dan Harry menepuk kepala mereka dengan kecewa.
Thomas membeli banyak sapi dan sebidang tanah besar dengan uangnya.
Dia tidak pernah berhenti bekerja.
Dia menanam tanaman dan kacang kacangan dan menjualnya di pasar.
Perlahan-lahan dengan kerja kerasnya.
Dia menjadi petani terkaya di desa itu.